Nelayan menemukan sejumlah benda yang diduga serpihan pesawat Lion Air JT610 PKLQP di perairan Muara Bungin, Bekasi, Jawa Barat.
Dalam video amatir terekam detik-detik evakuasi serpihan pecahan pesawat dan barang milik korban.
Inilah detik-detik evakuasi benda yang diduga serpihan pesawat dan barang milik korban pesawat Lion Air JT610 PK-LQP.
Dalam video amatir terlihat pecahan benda pesawat dan barang serta pakaian yang diduga milik korban.
Sejumlah barang ini tidak sengaja ditemukan oleh para nelayan yang berlayar di sekitar lokasi kejadian.
Barang temuan warga Belayan kemudian diserahkan ke petugas Badan SAR Nasional.
Sejumlah barang temuan warga dikumpulkan di posko gabungan kepolisian dan Badan SAR Nasional.
Barang temuan warga tersebut akan diserahkan ke posko utama Crisis Center di Tanjung Priok, Jakarta.
Dedy Beben.